Kita bergeser ke Nusa Tenggara Timur, ruas jalan Transflores jalur Labuan Bajo.
Ibu Kota Kabupaten Manggarai Barat menuju Ruteng, Ibu Kota Kabupaten Manggarai.
Di Provinsi Nusa Tenggara Timur putus total akibat longsor.
Longsor terjadi akibat hujan deras yang mengguyur wilayah tersebut.
Selama 2 hari sejak Rabu malam.
Salah satu titik longsor yang menyebabkan badan jalan tertutup adalah
Di Mamis, Kecamatan Beliling, Kabupaten Manggarai Barat.
Yang berjarak sekitar 20 km dari Labuan Bajo.
Badan Pelaksana Jalan Nasional Satuan Kerja Wilayah 3 Nusa Tenggara Timur.
Mengerahkan dua alat berat untuk memindahkan material longsor.
Sementara satu unit ekskavator yang disiapkan tidak bisa menuju lokasi longsor.
Karena jembatan yang menjadi satu-satunya akses rusak diterjang banjir.
Ini memang ada kendalanya karena untuk memasukkan ini alat berat itu.
Kendala di jembatan.
Jembatan kita sudah, ini jembatan Indonesia itu.
Tidak bisa.
Dilewati berat.
Sehingga alat yang kita pakai ya yang dari Labuan ya seperti ini saja.
Hingga Jumat sore, pembersihan badan jalan di Mamis belum juga selesai.
Akibatnya pengguna jalan tidak bisa melintas.
Sejumlah kendaraan roda 2 dan roda 4 yang hendak melintas.
Baik dari Labuan Bajo menuju Ruteng.
Maupun sebaliknya harus berhenti di titik longsor.
Menunggu pembukaan akses jalan tersebut selesai.
Warga pun harus berjalan kaki melintasi titik longsor itu.
Agar bisa meneruskan perjalanan ke tempat tujuan.
Kami datang dari Labuan.
Jam 6 sampai di sini.
Akhirnya kami istirahat sebentar.
Karena tidak memungkinkan untuk bisa jalan.
Tinggal kembali lagi.
Selain di Kampung Mamis,
Longsor yang terjadi di Kampung Culu,
Desa Belang, Kecamatan Beliling,
Bahkan menimbulkan korban jiwa.
Sementara di wilayah dataran rendah,
Yakni di Labuan Bajo dan sekitarnya.
Terjadi banjir besar.
Banjir menyebabkan sawah serta perkampungan warga.
Aryo Jempau, Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Dan melalui sambungan telepon.
Kita sudah terhubung dengan Kabag Humas.
Dan protokol pemerintah Kabupaten Manggarai Barat.
Nusa Tenggara Timur.
Selamat sore, Pak Paulus.
Selamat sore Pak Ferdi.
Pak Paulus, gimana sore ini?
Kondisi di sana terpantau.
Seperti apa, Pak?
Sepanjang hari ini memang.
Cuaca untuk sementara cerah.
Itu Pak ya.
Pemerintah setempat bersama dengan.
Baik dari polisi dan TNI.
Dan juga Brimob.
Sudah turun ke lokasi untuk membantu mencari korban.
Yang masih tertimbun.
Dalam tanah longsor.
Apakah masih ada wilayah atau daerah yang terisolasi akibat
Longsoran atau banjir ini.
Dan di mana saja itu yang terdampak?
Baik, dapat kami gambarkan, Pak Ferdi.
Memang untuk sementara akses darat menuju ke lokasi itu sangat susah.
Itu karena apa?
Kita dikepung oleh bencana tanah longsor yang sangat dahsyat.
Akses dari Labuan Bajo menuju ke tempat itu Kabupaten Manggarai Barat.
Itu kita terhadang ada satu jembatan.
Di bawahnya itu sudah rongga.
Dengan demikian.
Kita tidak bisa mobilisasi peralatan-peralatan yang berat.
Untuk bisa melakukan pencarian atau memindahkan material-material longsoran.
Baik tanah maupun batu dan kayu yang telah memenuhi badan jalan.
Kalau misalnya kita lewat atas juga dari Kabupaten tetangga Manggarai.
Kita juga mengalami kesulitan karena juga dikepung oleh tanah longsor yang begitu besar.
Yang sekarang kita lakukan memang ada beberapa peralatan-peralatan kita yang sudah turun ke lapangan.
Tetapi itu tidak bisa menjangkau karena kapasitasnya sangat kecil.
Yang sedang kita tunggu itu adalah ada perbaikan jembatan.
Yang merupakan akses utama untuk dan menuju lokasi yang sekarang terkena bencana tanah longsor begitu.
Dan yang kedua Pak Ferdi,
Memang tanah longsor yang terjadi ini terjadi hampir di sepanjang 10 sampai 20 kilo.
Jadi itu banyak sekali tanah longsor yang materialnya tanah dan batu memenuhi badan jalan.
Sehingga ini memang sangat sangat menyulitkan kita untuk bisa sampai ke tempat lokasi yang menjadi apa, yang ada korbannya begitu, Pak Ferdi.
Pak Paulus, artinya memang sudah diketahui bahwa titik titik tersebut adalah kawasan yang rawan longsor.
Lalu kemudian tidak ada antisipasikah sebelumnya kalau mengingat musim

Begini, pertama.
baik baik pak fertin begini
Kita gambarkan bahwa ini memang.
Sangat di luar kebiasaan yang terjadi di sini.
Dan pertama ini bencana tanah longsor yang sangat dahsyat.
Dan bahkan kita bilang ini pertama kali terjadi dalam 50 tahun terakhir.
Dan itu juga pengakuan dari.
Warga setempat. Dan ini.
Sangat sangat parah sekali, Pak tadi.
Sangat parah dari bagaimana.
Kemudian kita akses ke sana itu sangat.
Susah. Kita tadi dengan pemerintah.
Setempat dan aparat kepolisian jalan.
Kaki sepanjang 20.
Sampai 30 km menuju lokasi. Di lokasi.
Kita sudah melewati satu.
Longsoran, kita dihadang lagi longsoran berikutnya.
Itu saya lewati juga dihadang.
Evaluasi berikutnya. Jadi memang.
Sekarang tim kita sedang berusaha memindahkan.
Itu semua sehingga.
Ya, berharap dalam waktu.
Berapa hari ke depan.
Ini sudah itu bisa dipindahkan sehingga.
Peralatan-peralatan besar itu bisa.
Saat ini masih ada.
Korban yang tertimbun di bawah tanah.
Longsor begitu Pak Ferdi. Artinya.
Sekarang pemindahan material longsor.
Ini masih dilakukan secara manual begitu Pak ya?
Masih, memang ada.
Peralatan, tapi peralatan yang belum.
Bahwa peralatan yang kita gunakan.
Itu masih kapasitas kecil, Pak Ferdi.
Ya, untuk korban.
Sendiri udah ada update terbaru, Pak?
Sementara korban itu yang
Masih dalam ditimbun itu ada 4 orang.
Dari dua rumah itu.
Ada kebetulan ada dua rumah yang.
Terkena tertimbun itu kemarin.
Rumah itu masih 3 orang dan.
Satunya lagi satu.
Masih saat ini kita tetap.
Melakukan pencarian secara manual, menggali.
Dengan menggunakan peralatan.
Seadanya seperti skop dan.
Juga ya linggis dan.
Peralatan-peralatan tradisional yang manual.
Yang memang kita berusaha untuk.
Menemukan korban-korban yang masih.
Ditimbun di dalam tanah itu, begitu Pak.
Cuaca saat ini bagaimana, Pak Paulus?
Dan warga yang ada di sekitar ini apakah
Diungsikan ke tempat.
Baik, untuk warga di
Kampung Culup tadi memang diungsikan.
Salah satu atau di kapela.
Yang gereja gitu, gereja Katolik.
Yang jaraknya memang.
Cukup jauh juga. Dan.
Memang yang kita khawatirkan.
Di lokasi ini.
Yang bisa kami gambarkan bahwa.
Cuaca memang masih belum bersahabat.
Itu pas tadi masih belum.
Bersahabat dan potensi.
Ada longsor susulan itu masih sangat mungkin.
Kalau kita bisa menggambarkan.
Kondisi yang ada di lokasi ini.
Begitu. Baik, terima kasih.
Pak Paulus Jeramun.
Kabag Humas dan Protokol.
Pemerintah Kabupaten Manggarai Barat.
Nusa Tenggara Timur.